Hutan yang menyebabkan erosi dan banjir. Nggak bakal gue biarin.
Ngapain sih Sekar bawa orang jelek dan bau kayak gitu?
Tahu tuh, emang Sekar sukanya bikin sensasi aja.
Untung dia kaya.
Coba kalau enggak, udah gue nggak temen dari dulu kali.
Lo Galuh kan?
Nanti lu mau kan anterin gue ke sungai?
Gue mau ambil air buat masak.
Enggak, aku cuma nggak mau kalau kamu tuh jijik sama aku.
Karena wajah aku yang jelek ini.
Galuh, lo ya yang ngomong jelek, bukan gue.
Iya, aku ini jelek, buruk rupa, udah gitu bau lagi.
Gue itu orangnya suka berteman sama siapa aja.
Nggak peduli kok apa kata orang.
Lo mau kan temenan sama gue?
Setan buduk ini diajak cuma buat bantu-bantu doang.
Kita nggak perlu temenin dia.
Mulut lo tuh emang jahat ya.
Lagian yang ngajak lu ke sini kan Sekar.
Jadi nggak ada hak dong lo untuk melarang kehadiran dia.
Memang gue sih yang ngajak si jelek bau itu ke sini.
tapi gue gak jahat
Tapi gue ngajak dia ke sini tuh buat gue perintah-perintah.
Lumayan dong tenaganya, ya kan?
Kalian tuh memang bener-bener jahat.
Galuh, sabar ya.
Mereka emang seperti itu.
Tapi nggak usah didengerin, ya.
Ayo, kita pasang tenda lagi.
Hai gembel busuk.
Gue, Benny sama temen-temennya Lantu mau ke air terjun.
Jadi lo harus jagain kita.
Soalnya kan muka lo tuh udah jelek, pasti Minotaur-Minotaur juga pada takut ngeliat muka lo.
Kapan perginya?
Ben, kamu yakin siluman ular itu benar-benar ada?
Ah, kata orang sekitar sih masih ada.
Tadi aku udah tanya-tanya sama penduduk sini.
Dia bilang tempatnya dekat air terjun.
Ular sangat besar dan dia sering tidur di sana.
Kalau orang nggak tahu sih, gue kira udah mati.
Kalau dia bangun terus nyerang kita gimana, Ben?
Memang rencana kita kayak gitu kan?
Tapi kita buru-buru kabur dan ninggalin si buruk itu.
Ih gila, ularnya gede banget.
Jangan berisik, nanti dia bangun.
Kamu yakin ularnya masih hidup? Pasti.
Ya udah cepetan lagi ini kasih aja.
Yuk, kita cabut yuk.
Dia pasti akan bangun karena mencium makanannya.
Kapan nih kita mulai aksinya?
Kalau si ular itu bangun, kita langsung kabur dan ninggalin si burung.
Ben, aku takut.
Dia pasti akan makan si buruk itu juga. Karena dia bau.
Ah, ah.
Airnya. Gempa. Gempa.
Gempa. Pulang.
ular galuh lihat itu ular
Cepat lari, cepat. Cepat.
Aduh, Beb, gimana sih lu?
Kau bisa bicara?
Kenapa kau membangunkan aku?
Aku tidak bermaksud untuk membangun kamu.
Aku ke sini dengan teman-temanku untuk bermain.
Tidak ada untuk maksud untuk menyakitimu.
Kau belum menjawab pertanyaanku.
Sepertinya kau bukan manusia biasa.
Aku memang manusia yang jelek, buruk rupa, dan bauku tidak sedap.
Bukan itu maksudku.
Aku merasa kau bukan manusia biasa.
Aku anak Dewa Dahyan Sakti dan ibuku Dewi Asih.
Kau juga manusia.
Aku sebenarnya seorang pertapa.
Aku keturunan siluman ular.
Siapa sebenarnya yang mau mengutuk kamu?
Jadi benar, Ki.
Kalau saya ini dikutuk.
Aku tahu persis orang-orang yang dikutuk.
Karena leluhurku punya sejarah seperti itu.
Buyutku dulu manusia yang dikutuk sebagai ular.
Akhirnya kami pun menjadi siluman ular.
Apa salah saya, Ki, sehingga saya terkutuk seperti ini?
Seharusnya kamu bertanya pada

Kutukanmu terjadi karena
Kesalahan mereka. Jika benar-benar saya ini
Dikutuk karena kesalahan orang tua.

Saya, Ki. Sekar, ada apa dengan kamu?
Papa.
Galuh.
Apa dengan dia? Galuh, Galuh tewas.
Apa? Ular penjaga hutan. Galuh tewas.

kenapa ayah saya selalu membenci saya ki
ada apa dengan kamu
bapak gak luk
Siluman ular. Aku lihat.
Ular itu memangsa Galuh, Pak. Galuh, Galuh. Malang sekali nasibmu.
Nak. Papa maafin Sekar ya, Pak. Sekar nggak bisa ngejagain Galuh. Kamu jangan menyalahkan dirimu.
Aku penghuni hutan sini.
Kalau ingin selamat,
Kamu cuma perusak hutan.
Yang menyebabkan erosi dan banjir.